Asinan sayur hasil fermentasi yang diberi bumbu pedas pada inspirasi kuliner berikut ini.
Tak hanya digemari di negara asalnya saja, Korea.
Di Indonesia, olahan kimchi juga diburu penikmat kuliner.
Tak hanya dinikmati sebagai lauk pauk sampingan saja.
Kimchi juga nikmat dipadukan dalam menu nasi goreng.
Menyantap menu tradisional khas Korea terasa lebih lengkap jika diracik langsung oleh ahlinya.
Seperti saat ini, saya akan menyantap nasi goreng kimchi, menu tradisional negeri ginseng, Korea.
Sebelum menyantapnya, juru masak lebih dulu memasaknya di dapur.
Bawang daun, kimchi, cabai bubuk, saus cabai Korea, minyak goreng, kecap asin, garam, dan kaldu ayam bubuk diaduk rata.
Setelah matang, campurkan dengan nasi putih dan rumput laut.
Tahap terakhir, beri keju mozzarella dan telur mata sapi.
Belum saatnya untuk menyantap.
Karena uniknya, pengunjung juga diberikan kesempatan untuk ikut memasak di atas mejanya sendiri.
Meracik lelehan keju mozzarella yang dicampur rata bersama nasi goreng dan telur.
Rasanya menambah sensasi berbeda dalam berwisata kuliner di sini.
Rasanya tak sabar untuk segera mencoba.
Ini rasanya enak, tapi teksturnya lebih menyerupai ketan karena ada campuran mozzarellanya.
Kalau dari rasanya, gurih serta asam dari kimchinya.
Nah, berbicara masalah kimchi, asal-usulnya ini adalah ketika musim dingin datang, jenis sayuran yang tumbuh di Korea itu sangat terbatas.
Maka tercetuslah ide untuk mengawetkan sayuran dengan cara fermentasi.
Kimchi ini mampu bertahan hingga 1 bulan.
Kimchi adalah makanan tradisional Korea yang mengandung bakteri sehat dan prebiotik yang baik untuk kesehatan tubuh.
Mengkonsumsi kimchi dipercaya dapat menurunkan kolesterol hingga mencegah penyakit kanker perut.
Tak hanya soal rasa, sensasi memasak sendiri memang menjadi tujuan utama pengunjung restoran yang terletak di Jalan Wastu Kencana, Bandung.
Saya suka Korea karena pertama nggak ada minyak, jadi kayaknya kalau bakar-bakaran kelihatannya lebih sehat.
Kita masih mempertahankan.
Masakan-masakan Korea yang begitu otentik dengan ciri khas kita.
Semuanya masih tradisional.
Puas menyantap hidangan utama, bingsu rasan menjadi menu penutup khas Korea.
Es krim dengan campuran mochi atau aneka buah segar dan susu kental manis sangat menyegarkan.
Dian Permatasari, Bandung.